Dengan pengangkatan saudara-saudara sebagai Menteri Negara Kabinet Indonesia Maju.
Dalam sisa masa jabatan periode tahun
Dua orang yang dilantik pada posisi menteri adalah Nadiem Makarim dan Bahlil Lahadalia.
Nadiem dipercaya Presiden memimpin Kementerian Pendidikan, Kebudayaan, Riset, dan Teknologi.
Yang merupakan penggabungan dari dua kementerian.
Yakni Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan serta Kementerian Riset dan Teknologi.
Sementara Bahlil Lahadalia dilantik sebagai Menteri Investasi merangkap Kepala Badan Koordinasi Penanaman Modal atau BKPM.
Selain Nadiem dan Bahlil, Presiden Joko Widodo juga melantik Laksana Trihandoko sebagai Kepala Badan Riset dan Inovasi Nasional atau BRIN.
Laksana Trihandoko sebelumnya adalah Kepala Lembaga Ilmu Pengetahuan Indonesia atau LIPI yang dilantik pada 2018 lalu. Sebagai Menteri Negara Kabinet Indonesia Maju dalam sisa masa jabatan periode tahun
Selanjutnya Presiden juga mengambil sumpah Indriyanto Seno Adji sebagai Dewan Pengawas KPK.
Yang menggantikan mantan Hakim Agung Artidjo Alkostar yang meninggal dunia pada Februari 2021 lalu.
Indriyanto juga sempat menjadi PLT Wakil Ketua KPK pada tahun 2005.